Ya, Anda masih di Kupas Tuntas. Kita tadi sudah diskusi soal berbagai kejanggalan dan keganjilan.
Tadi kalau bicara mengenai apa yang terjadi di awal tahun 2020 ini.
OTT atau operasi tangkap tangan KPK kepada komisioner KPU itu berawal dari korupsi dan penyimpangan.
Terkait dengan pergantian antar waktu yang tengah ramai.
Kita ketambahan tamu pada malam hari ini, bagaimana sih potensi korupsi atau penyalahgunaan?
Terkait dengan PAW PAW yang mungkin publik selama ini nggak ngerti, nggak paham.
Dan mungkin hanya di level internal di elit partai.
Kita sudah kehadiran dua tamu istimewa pada malam hari ini.
Yang pertama ada mantan komisioner KPU, ada Bang Hadar Gumai.
Bang Hadar, terima kasih sudah datang.
Dan di bangku penonton kita punya mantan calon anggota legislatif dari PD Perjuangan.
Dari Dapil Kalbar 1.
Pak Hakim, terima kasih sudah datang.
Kenapa saya undang Pak Hakim di sini sebagai mantan caleg PDI Perjuangan?
Karena kita bicara mengenai di awal tadi Wahyu Setiawan bisa tersandung kasus ketika bicara mengenai.
Pat gulipat di pergantian antar waktu.
Pak Hakim ini punya story nampaknya akan kita bagi kepada Anda bagi kepada CNN Indonesia.
Boleh kita tampilkan nggak?
Apa sih yang terjadi kepada Pak Hakim?
Kita kasih highlight sedikit supaya punya gambaran.
Nah, ini dari salah satu media, batal jadi anggota DPR Alexius Akim, oknum PD Perjuangan sewenang-wenang dan langgar HAM.
Apa ceritanya Pak Hakim?
Anda kok bisa gagal jadi anggota DPR?
Apa yang terjadi pada Anda?
Dan apa hubungannya dengan PAW PAW yang sedang ramai di awal tahun?
baik terima kasih

Baik, terima kasih. Kalau pertanyaan demikian justru saya juga ingin bertanya gitu.
Mengapa bisa terjadi seperti itu?
Seperti diketahui bahwa pada pemilihan legislatif 2019 yang lalu,
Saya dari Dapil Kalbar 1 memperoleh suara terbanyak kedua setelah Pak Cornelis.
Nomor urut saya pada waktu itu adalah nomor urut 7.
Nah, pada saat rekapitulasi di tingkat provinsi.
Saya tidak akan cerita dari bagaimana penghitungan di tingkat TPS.
Di sana kita sudah tahu semua, tentu ada saksi.
Tidak ada komplain pada waktu itu.
Lalu bagaimana penghitungan suara di tingkat kecamatan, itu juga semua partai politik punya saksi.
Tidak ada komplain.
Yang anehnya itu setelah penghitungan di tingkat provinsi baru muncul.
Maka yang nomor 4, keberatan melihat hasil perolehan itu, perhitungan yang di tiga provinsi.
Sehingga yang bersangkutan melakukan laporan kepada Bawaslu Provinsi.
Yang intinya menyatakan bahwa ini ada terjadi hal yang tidak enak.
Ini pasti ada pertukaran, ada penambahan, ada pengurangan dan lain-lain terhadap suara caleg.

saya yang dituduh
Nah, itu laporan yang bersangkutan kepada Bawaslu Provinsi.
Nah, setelah dilakukan sidang acara cepat pada waktu itu, nah ternyata tidak terbukti.
Nah, lantas beliau melalui kuasa hukumnya lapor lagi ke Bawaslu RI.
Meminta koreksi atas putusan Bawaslu Provinsi.
Hasil keputusan Bawaslu RI memperkuat putusan Bawaslu provinsi.
Ya, clear sampai di situ.
Nah, setelah itu beliau masih ya melalui kuasa hukumnya membuat laporan ke Bawaslu RI lagi.
Yang dilaporkan itu adalah panitia penyelenggara tingkat kecamatan, yaitu PPK di 6 kecamatan Kabupaten Landak.
Nah, itu laporan, kemudian diproses, sidang di sana.
Ternyata putusan Bawaslu RI pada waktu itu, satu, menyatakan secara sah dan meyakinkan.
Bahwa PPK di 6 kecamatan dinyatakan bersalah.
Yang kedua, diminta PPK di 6 kecamatan untuk melakukan perbaikan DAA 1.
Disesuaikan dengan C1 plano.
Yang ketiga, diminta KPU RI untuk menindaklanjuti.
Itu keputusannya.
Satu plano itu adanya di dalam kotak suara.
Biasanya ini untuk membuka ini kita jadi dialog ini.
Ini harus perintah MK.
Kalau dalam aturan nggak boleh sembarang dibuka.
Nah, ternyata waktu itu ada dibolehkan dengan catatan.
Ada saksi dari Bawaslu RI.
Dari KPU, dari provinsi, Bawaslu dan KPU.
Lalu dari kabupaten, Bawaslu dan Panwas dan apa namanya?
Tambah dengan Pemda setempat.
Jadi Pemda juga ikut.
Bupatinya, ya kan.
Nah, dibuka, dilakukan penghitungan ulang, dilihat di sana.
Ternyata apa yang terjadi justru suara saya yang hilang.

Justru bertambah suara Anda?
Tambah 114 suara.
Setelah itu, karena pada saat penghitungan.
Kotak suara yang rusak.
Rusak akibat ditimpa di dalam gudang.
Jadi ini saya dilaporkan lagi.
Melalui Bawaslu RI kalau nggak salah.
Bahwa saya merusak.
Nah, kemudian putusan melalui Bawaslu RI.
Lalu status laporan dihentikan.
Alasan tidak ditemukan unsur-unsur tindak pidana pemilu.
Yang dituduhkan pada pasal ada disebutkan di situ.
Baik, singkat dipersingkat Pak Hakim.
Artinya di sini clear.
Anda tidak melakukan pelanggaran pemilu di sana?
Dan Anda satu dari dua calon yang berhak mendapatkan tiket untuk maju ke DPR.
Sesuai dengan prosedur.
Nah, yang saya jadi bahan pemikiran saya setelah itu berlangsung.
Diambil alih partai internal.
Ini tinggal menjelang satu hari lagi mau penetapan.
Apa yang terjadi? Saya dipecat.
Apa alasan partai waktu itu, Pak?
Pelanggaran kode etik.
Kode etik yang mana saya nggak tahu.
Nah, saya dipecat.
Lalu pada waktu itu Pak Michael Jeno mengundurkan diri.
Pemenang ketiga ya otomatis yang pemenang keempat menduduki kursi kedua.
siapa pemenang keempat pak
Alasan KPU tidak bisa menetapkan saya karena tidak memenuhi syarat.
Ya kan? Tidak memenuhi syarat dipecat.
Anehnya lagi, tanggal 20 November ini tadi.
Saya diundang oleh DPP.
Untuk mengikuti rapat konsolidasi partai.
Nomor urut 131 di
Anda jadi masih dianggap kader PDI Perjuangan?
PDI Perjuangan. Loh, ini yang mana yang benar?
Kalau saya masih kader PDI Perjuangan.
Berarti saya dong yang ditetapkan.
Apakah orang yang saat ini menjadi anggota DPR
Mewakili Kalbar 1 itu orang yang
Mempersoalkan Anda di persoalan. Ya.
Apa yang janggal dari proses ini?
Dalam perspektif Anda Pak Hakim, singkat saja.
Ya, janggalnya itu.
Kan kita ini dalam pemilu itu.
Ada namanya penyelenggara, ada partai politik.
Di penyelenggara ini kalau sudah clear.
Tidak bisa dulu langsung diambil oleh.
Jadi ini kalau ini terjadi.
Kalau ini yang terjadi, berarti nanti.
Ke depan ini tetap jadi fenomena.
Yang menarik lagi.
Bapak melakukan gugatan nggak atas putusan?
DPP PDI Perjuangan itu? Kenapa?
Ya, saya tidak mempunyai kemampuan.
Untuk mengadakan gugatan.
Meskipun Anda menyesali.
Pemecatan Anda tanpa ada.
Sesuatu yang jelas gitu.
Sekarang Bapak masih tetap aktif.
Setelah pemecatan itu?
Tidak, karena saya sudah dipecat, saya kan merasa.
Tadi kan dipecat kemudian tetap diundang.
Tidak hadir. Bapak sampai sekarang.
Merasa sudah tidak jadi anggota PDI Perjuangan.
Karena sudah dipecat, karena itu tadi.
Penyebabnya sehingga saya tidak bisa.
Dan Anda lihat itu putusan yang menurut Anda.
Kurang atau janggal begitu.
Saya minta keadilan lah di sini nanti.
Bagaimana kita untuk membahas ini gitu.
Baik, baik Pak Hakim, terima kasih.
Saya mau ke sebelum dijawab oleh Bang Terry nanti.
Apa sih yang terjadi di PDI Perjuangan?
Anda lihatnya gimana, Mas Hadar?
Peristiwa seperti ini?
Ya, saya kira ini yang saya pun kecewa ya.
Belakangan ini ada sejumlah partai politik.
Yang seenaknya saja gitu.
Kita tahu betul.
Di dalam sistem pemilu kita.
Itu adalah sistem proporsional dengan daftar calon terbuka.
Apa makna dari sistem ini?
Bahwa di dalam penetapan siapa yang menjadi calon terpilih.
Adalah yang memperoleh suara terbanyak.
Dari yang dia peroleh masing-masing.
Nah, tetapi setelah pemilu jelas.
Selesai hasilnya sudah ditetapkan.
Ada beberapa partai politik memutuskan sendiri.
Mau menentukan yang terpilih itu adalah yang ini.
Bukan yang memperoleh suara terbanyak.
Nah, menurut saya ini cara yang keliru.
Bertentangan dengan undang-undang.
Dan merusak sistem pemilu kita.
Kasus Pak Hakim ini satu dua atau banyak, Mas Adi?
Ada beberapa, ada beberapa ya.
Jadi mungkin belasan angkanya ya, saya tidak ingat persis. Cukup banyak.
Tetapi sayangnya juga.
Di dalam kasusnya Pak Hakim ini.
Penyelenggara pemilu tidak cukup melindungi.
Dari para caleg yang diberhentikan.
Karena kalau kita tanyakan.
Apakah Pak Hakim sudah juga dapat surat pemberhentiannya?
Saya dengar sudah dapat, Pak.
Sampai hari ini jangan kamu mendapat.
Membaca juga nggak ada.
Nah, misalnya itu.
Nah, jadi seharusnya setelah wakil-wakil calon-calon ini.
Mendapat suara dari rakyat pemilih.
Yang asumsinya mereka memilih karena dianggap.
Inilah yang terbaik buat wakil kami gitu kan.
Dan undang-undang jelas menyatakan.
Bahwa yang ditetapkan terpilih suaranya terbanyak gitu kan.
Nah, ini tidak terjadi.
Itu mungkin kan di depan TV juga ya.
Kalau nggak salah rapat pleno di Jakarta kan.
Jadi partai dalam hal ini PDIP.
Pak Hakim dari PDIP.
Mohon maaf saya harus menyebut.
Karena supaya jelas ya.
Itu mengatakan bahwa adalah yang nomor 4.
Suara yang nomor 4 ya.
Karena ini sudah diberhentikan.
Dan ada satu lagi calon.
Itu sudah mengundurkan diri.
Penyelenggara pemilu menurut hemat saya.
Seharusnya memastikan dulu.
Jadi jangan hanya mendengarkan partai politik ini saja.
Ini sistem proporsional dengan daftar calon terbuka.
Suara rakyat itu harus diperhatikan.
Nah, ini tidak terjadi.
Yang bersangkutan itu tidak diberikan ruang yang cukup.
Untuk membela dirinya.
Menjelaskan posisinya dan seterusnya.
Berarti Anda lihat ada yang salah dari sistem.
No, no sistem.
Menurut saya sih.
Aturankah ataukah memang perilaku partai politik?
Ataukah atau apa yang salah?
Kita akan bahas itu.
Termasuk Bang Terry akan menjawab.
Apa namanya tadi keresahan Pak Hakim usai jeda.
kami akan segera kembali
Baik, Anda masih di Kupas Tuntas.
Kita tadi sudah mendengar apa namanya.
Pengakuan dari Pak Hakim, analisa Mas Hadar.
Sebelum kedua punggawa punakawan di sini.
Saya akan ke Bang Terry.
Anda harus menjawab.
Paling tidak partai Anda tadi berkali-kali disebut.
Apa sih sebenarnya yang terjadi?
Atau Anda punya perspektif lain misalnya?
Saya ini mantan Ketua Badan Bantuan Hukum.
Ladang korupsi baru.
Saya pikir di partai kami itu.
Tidak pernah ya ada seperti itu.
Kalau konsepnya beliau.
Beliau ini bukan dalam posisi PAW.
Karena belum ditetapkan sebagai anggota dewan terpilih.
Sama juga dengan kejadian yang.
Yang Harun siapa itu?
Itu juga tidak ada kaitannya dengan PAW.
Padahal proses ini jauh-jauh hari.
Sebelum ditetapkan pasangan calon terpilih.
Sepanjang pengetahuan terbaik saya di PDI Perjuangan.
Saya tidak pernah mengalami itu.
Tapi nggak tahu.
Kalau memang beliau ini kan bahasanya bermuatan hukum.
Dan patut juga dilakukan pengujian secara hukum.
Saya hanya mengatakan sih demikian.
Oke, kalau menurut Anda.
Apa yang terjadi pada
Ini kan mungkin Pak Hakim hanya salah satu kasus Beli.
Yang mungkin kalau kata Mas Hadar tadi.
Ada banyak sekali.
Beberapa paling nggak belasan kasus-kasus seperti ini.
Apa yang membuat kemudian hasil pemilu?
Itu bisa diputar.
Balikan dengan sangat mudah.
Oleh diskresi partai.
Ya, karena ada celahnya memang ya.
Celahnya itu yang tadi.
Salah satunya digambarkan tadi oleh Pak Alek ya.
Tapi tiba tiba juga ada yang mundur gitu.
Dengan alasan yang kita juga nggak tahu.
Kan sebetulnya gitu ya.
Bukan dari awal juga yang bersangkutan mundur.
Itu praktek praktek yang lama.
Tapi secara umum menurut saya.
Karena punya partai sendiri.
Punya pertimbangan untuk mendukung ya.
Orang orang untuk siapa yang prioritas mereka untuk menang.
Dan seterusnya gitu.
Awalnya sih mereka tentu saja.
Sesuai dengan ketentuan undang undang yang mengatakan pilih aja semua.
Nanti ternyata orang orang yang mereka jagokan ini.
Ya dibuatlah mekanisme mekanisme yang seperti yang sekarang ini gitu ya.
Ada yang melalui mekanisme yang menurut kesadaran dia sendiri.
Akhirnya mundur, mundur, mundur.
Yang diinginkan itu yang menang.
Kan kira kira gitu.
Ada seperti kasus Wahyu ini kan.
Melalui proses pengujian di MA dulu gitu ya.
Kemudian aturannya dirubah ya.
Dan seterusnya gitu ya.
Ada yang sedikit agak lebih kasar ya.
Yang bersangkutan langsung dipecat pecat aja gitu.
Baik sebelum penetapan hasil pemilu.
Maupun nanti dalam proses paw.
Ini kan bukan lagi di wilayah persoalan mengatur sistem.
Lebih pada etika politik gitu.
Partai bisa nggak menghormati suara rakyat?
Kan di situ.
Kan itu sesuatu yang nggak bisa kita buat hukumnya gitu loh, bang.
Ini yang rakyat sudah memutuskan.
Bahwa Pak Alex inilah yang mendapat suara terbanyak kedua.
Kan kira-kira gitu.
Melalui pemilu yang juga fair gitu loh pak.
Apakah partai mau menerima fakta ini?
Menerima kenyataan ini gitu.
Bagi sebagian partai yang nggak mau menerima.
Terjadilah proses proses ini.
Kan kira kira gitu.
Kalau Pak Hakim.
Menurut Anda kasus Anda ini apa yang membuat Anda
Kemudian akhirnya tersingkir.
Aroma apa yang Anda cium di luar proses tadi?
Prosedural, proses administrasi sudah dijalankan.
Baik, saya tidak berpikir.
Negatif ya.
Ada terjadi hal-hal yang tidak.
Yang mungkin serupa.
Apalagi yang serupa dengan yang.
Tapi yang justru jadi pemikiran saya.
Ini kita memberikan pembelajaran politik yang keliru.
Untuk bangsa dan negara yang tercinta ini.
Mengapa saya katakan demikian?
Mulai saat mendaftar.
Sampai pada penetapan.
Ini sebetulnya ranahnya.
Kalau menurut saya.
Mohon maaf kalau salah.
Belum, itu bukan ranahnya partai politik.
Nah, setelah pelantikan.
Nah, baru diserahkan ke fraksinya masing-masing.
Ini loh PDIP, ini loh Gerindra dan seterusnya.
Terserah setelah itu.
Maka itu pun kalau memang ditemukan.
Apa yang membuat Anda tidak mau melakukan perlawanan hukum, Pak Hakim?
Kalau Anda merasa Anda benar.
Ya, saya merasakan satu capek.
Ya kan, bertarung sekian bulan itu lelah, Pak.
Yang kedua itu tidak memungkinkan untuk memenangkan pertarungan itu.
Saya dah pesimis.
Makanya kemudian Anda memilih untuk ya terima saja nasib.
Bung Ferry, problem nanti sebelum Mas Hadar.
Jadi bagi saya ya.
Selalu penyimpangan di ruang ruang politik.
Itu kejahatannya tidak melibatkan satu dua orang.
Tim. Ya.
Permainan PAW seperti ini tidak bisa sendirian.
Kasus Pak Hakim.
Ada kecurigaan terkait kasus Mulan Jameela.
Kasus PAW di PDIP yang melibatkan Pak Wahyu Setiawan.
Ini kan kejahatan yang paripurna ya.
Ada di partai, ada di peradilan, ada di Penyelenggara pemilu, begitu ya. Penyelenggara.
Yang kemudian ada mata rantai yang kita tahu ini ada relasinya.
Tetapi sulit dijelaskan.
Karena harus dibuktikan di pengadilan terlebih dahulu.
Nah, semestinya dalam kasus seperti ini.
Yang harus ditonjolkan.
Kerugian itu tidak hanya sosok kepada sosok Pak Hakim saja.
Tetapi kepada pemilih.
Orang yang berharap ya memilih seseorang untuk kemudian memperjuangkan aspirasinya.
Kini nilainya tidak ada.
Coba bayangkan dalam kasus PAW yang melibatkan Mas Wahyu dan PDIP ya.
Begitu panjang listnya yang dilewati.
Suara-suara terbanyak yang melibatkan publik banyak ya.
Kader-kader PDIP yang memilih calon calonnya.
Ini dirugikan besar.
Saya harus apresiasi ya.
Misalnya Ketua Umum PDIP Bu Mega itu selalu konsisten.
Kalau ada kader-kadernya yang bermasalah seperti ini, selesai.
Nah, saya menunggu ini.
Apakah kondisi yang melibatkan kader-kader PDIP yang ada saat ini?
Juga diperjuangkan oleh Bu Mega secara konsisten atau tidak.
Karena kejahatan ini tidak merugikan PDIP saja.
Tetapi orang yang bersimpati dan memilih PDIP.
Nah, itu yang menurut saya yang perlu dipertimbangkan.
Saya ingin kembali mengingatkan bahwa.
Satu sistem yang kita pilih untuk kita gunakan itu.
Ada makna tertentu.
Dan kita harus konsisten menerapkannya.
Jadi kalau tadi dikatakan.
Rakyat pemilihnya itu kurang diperhatikan.
Iya, sampai hari ini saya mendengar Pak Hakim ini pun ditanyakan oleh para pemilihnya.
Bagaimana Pak, bagaimana Pak?
Nah, sistem kita itu bukan sistem yang proporsional dengan daftar calon tertutup.
Itu beda sekali.
Kalau yang tertutup memang partai politik menyiapkan calonnya.
Kemudian dalam menentukan siapa yang terpilih itu sudah jelas.
Kita tidak mencoblos calegnya langsung.
Coblos partainya saja.
Yang akan terpilih kalau memang partai itu dapat kursi yang nomor satu.
Kalau dapat dua kursi, nomor satu dan nomor dua.
Tetapi kalau sistem terbuka.
Itu suara terbanyak yang didapatkan oleh calegnya masing-masing.
Nah, itu penting sekali harus kita perhatikan.
Makanya saya sangat kecewa ada partai-partai politik yang kemudian mencari jalan sendiri gitu ya.
Untuk menentukan yang terpilih adalah yang ini nih.
Ibarat kalau kita main pertandingan main bola misalnya.
Semua itu harus clear dari awal.
Aturan mainnya seperti apa?
Jangan cari-cari cara setelah hari pemungutan suara kita mau ngatur yang lain lagi.
Nah, itu dia.
Menurut saya itu keliru besar.
Jadi ini harus dibenahi.
Kembali mengenai chance ruang suap di penyelenggara pemilu.
Menurut saya chance itu ada.
Tetapi kalau mau masuk di pintu, nih memang ada dua ya.
Kita bedakan penggantian antar waktu dan penetapan calon terpilih.
Kalau penggantian antar waktu kita bicara mereka-mereka yang sudah menjadi anggota dewan.
Nah, kalau yang pertama ini menjelang menuju menjadi anggota dewan.
Nah, aturan-aturan yang ada di level undang-undang maupun penyelenggara pemilu itu sudah sangat jelas gitu.
Jadi ruang untuk merubah-rubahnya itu sebetulnya kecil.
Jadi ada sistem pertahanan sendiri sebenarnya di penyelenggara, baik di undang-undang, di peradilan ataupun di mana pun.
Dan bagaimana sekarang kita berkolaborasi partai politik terutama Bang Terry ke depannya.
Untuk menutup karena celahnya sudah ada ya. Kalau nggak ada celah juga dicari-cari celah.
Bagaimana kita punya komitmen yang sama untuk bisa menghargai hasil pemilu.
Kemudian menutup ruang ruang korupsi di antara antara yang publik tidak begitu tahu ini.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetap di Kupas Tuntas.